Kewaspadaan terhadap merebaknya hepatitis akut mulai ditingkatkan.
Kementerian Kesehatan telah menunjuk Rumah Sakit Pusat Infeksi Sulianti Saroso.
Sebagai salah satu rumah sakit rujukan untuk kasus hepatitis akut yang masih belum diketahui penyebabnya itu. Iya.
Tidak hanya fasilitas kesehatan yang mendukung hal itu.
Tenaga kesehatan pun juga telah disiagakan bila terjadi kemungkinan lonjakan kasus.
Ini ruang IGD. Jadi pasien yang datang langsung masuk ke sini.
Kalau memang dia sudah terindikasi infeksi, maka masuk sini.
Ini ruangan khusus ini.
Dengan ruangan bertekanan negatif, pasien rujukan di instalasi gawat darurat akan mendapat penanganan pertama.
Dari sini akan diseleksi nanti pasien ini apakah di ruang rawat infeksi biasa atau di ruang ICU.
Bila pasien masih dalam kondisi ringan, selanjutnya akan diisolasi di ruang rawat khusus.
Ada 17 bed yang dilengkapi monitor untuk memantau perkembangan.
Kan dia hanya dua kategori, kalau nggak severe atau berat atau fulminan.
Oleh karena itu dia mutlak harus perlu monitor.
Apa yang dilihat dari monitor ini?
Semua tanah kita.
Sementara bagi pasien hepatitis akut yang mengalami penurunan kesadaran akan dirawat di ruang ICU.
Nah, untuk yang hepatitis ini kita hanya menyiapkan 2 sampai 4.
Dulu pertama. 2 sampai 4 dulu untuk pertama ya.
Iya, nanti kalau itu kita buka lagi.
Perawatan intensif untuk penyakit infeksi memerlukan pantauan melalui monitor CCTV.
Dari monitor ini pasien bisa terlihat.
Dan itu bisa di zoom satu-satu.
Fasilitas terpenting dalam menangani kasus hepatitis akut adalah kesiapan laboratorium.
Hepatitis akut memerlukan rangkaian pemeriksaan darah, tes usap tenggorokan, hidung, termasuk tes usap rektum.
Dan feses.

Diagnosis dari hepatitis akut berat ini harus disingkirkan.
Nah, ini adenovirusnya positif.
Harapkan pada masyarakat tidak panik ya.
Bahwa kita siap, rumah sakit siap dan waspada untuk menangani.
Kalaupun nantinya kita harap tidak ada lonjakan.
Terima kasih sekali lagi, Dok.
Saya pesan aja satu.
Masyarakat termasuk petugas kesehatan.
Jangan terlambat untuk melakukan penanganan dan juga rujukan.
Ya, demikian tadi kita sudah melihat apa saja fasilitas.
Dan kewaspadaan dari rumah sakit.
Tentunya masyarakat juga rumah sakit lebih waspada dalam menangani kasus hepatitis akut ini.
Roni Satria, Galuh Prestisa, Jakarta.